Salawaku adalah film drama keluarga.
Yang menceritakan petualangan anak kecil bernama Salawaku. Kita mau cari beta pusing.
Dalam mencari kakaknya yang lari dari kampung.
Tokoh Salawaku diperankan oleh aktor cilik pendatang baru.
Kalau ngelihat karakternya Salawaku sama karakter Elko.
Apa yang membedakan?
Apa ada kesamaan juga dari karakter?
Kesamaan itu keras kepala.
Saya juga keras kepala waktu masih kecil kan masih jadi keras kepala.
Kesamaannya keras kepala.
Ini menjadi kesempatan perdana bagi sutradara muda Pritagita Arianegara. Itu juga tunggu mi.
Sebagai pengarah film.
Kan udah lama nih di film.
Tapi untuk sebagai sutradara ini kan perdana nih.
Apa sih tantangannya?
Kalau kata orang itu anti katanya.
Hindari film pertama itu adalah anak.
Hindari film pertama itu.
Karena itu rumit kan.
Maksudnya itu kalau anak.
Mereka bosen, mereka apa gitu.
Kita harus benar-benar ya sabar aja nungguin moodnya mereka.
Kalau laut kita nggak pernah bisa melawan alam kan.
Prediksi tentang apa pun nggak bisa.
Oh, nanti di sana nanti kita nggak akan ada badai, siapa yang bisa menjamin itu?
Kaka liburan sa sandiri di pantai tadi?
Salawaku berhasil menyabet 3 Piala Citra.
Untuk kategori pengarah sinematografi terbaik.
Pemeran anak terbaik.
Dan pemeran pembantu wanita terbaik.
Selain lokasi ya.
Lokasi yang memang belum pernah ada film yang dibuat di situ.
Cerita ini ceritanya seluruh orang yang ada di dunia ini sebenarnya.
Meninggalkan dan ditinggalkan.
Mencari itu semua orang ngalamin.
Jadi ini bukan.
Film yang hanya relevan buat orang di Maluku atau di Indonesia Timur, enggak.
Semua orang tuh punya isu ini.
Melarikan diri dari sesuatu.
Dan mencari sesuatu.
Jadi sebuah cerita yang simple.
Yang universal semua orang ngalamin.
Dan pengemasannya juga simple.
Dibawakan dengan simple.
Film ini tayang serentak di seluruh bioskop Indonesia.
Pada 23 Februari.
2017.
Gria Putri, Jakarta.